Penyidik senior KPK Novel Baswedan sudah kembali ke tanah air setelah menjalani perawatan mata di Singapura.
Sejumlah pihak terus mendorong agar Presiden Joko Widodo membentuk tim gabungan pencari fakta.
Namun Presiden Joko Widodo menegaskan sejauh ini penyidikan pelaku teror pada Novel tetap ditangani oleh kepolisian.
Kita bersyukur, alhamdulillah Pak Novel Baswedan sudah sembuh dan sudah kembali ke tanah air.
Saya kira kalau Pak Novel nanti bisa bekerja kembali lagi ke KPK ya patut kita syukuri.
Saya akan terus kejar di Kapolri, di Polri agar kasus ini menjadi jelas dan tuntas siapa pun pelakunya.
Sampai saat ini terus akan kita kejar terus, akan kita kejar terus Polri.
Dan Polri juga.
Kalau Polri sudah gini, ya baru kita akan step yang lain. Ya.
Mantan Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Abraham Samad menyatakan kembalinya Novel Baswedan dapat membangkitkan semangat dan menepis rasa takut pegawai KPK dalam menghadapi teror selama bertugas.
Dalam wawancara pada program Newsroom, Samad juga menegaskan serangan yang terjadi selama ini justru membuat KPK semakin garang terhadap para koruptor.
Saya lihat yang luar biasa, kekompakan anak-anak di KPK itu masih sangat luar biasa.
Kemudian yang kedua, semangat untuk memberantas korupsi, karena itu yang penting.
Karena kalau mereka sudah nggak semangat, sudah takut dengan teror itu, maka habislah sudah pemberantasan korupsi.
Tapi ini tidak, justru sebaliknya.
Makanya tadi saya dalam speech saya tadi saya sampaikan bahwa kasus Novel ini harus membuat mereka lebih garang dalam memberantas korupsi.
Itu pesan, message yang akan kita kirim kepada koruptor bahwa kita tidak gentar terhadap serangan yang Anda lakukan.
Tapi kita justru semakin gencar membunuh para koruptor.
Dalam wawancaranya bersama Detik.com, Novel Baswedan mengungkapkan kecurigaannya ada laporan palsu dari pihak kepolisian terhadap Kapolri Jenderal Tito Karnavian terkait pengungkapan kasusnya.
Ia khawatir jika hal ini dilaporkan kepada Presiden Joko Widodo.
Kemudian akan direspon dengan cara yang kurang.
Kurang tepat. Novel Baswedan pesimis kasusnya akan diungkap secara serius.
Melihat itu sebagai hal positif, walaupun saya tidak yakin ya.
Saya khawatir juga Pak Kapolri diberi masukan yang palsu dari anak buah.
Salah satu fakta tentang orang-orang yang memantau di depan rumah saya direkayasa seolah-olah itu adalah istilahnya.
Elang yang dibilang kalau nggak salah.
Itu fakta yang menurut saya kontradiktif dengan fakta-fakta yang diperoleh di lapangan.
Dan itu membuat saya kemudian berpikir bahwa atau berkeyakinan bahwa itu adalah upaya untuk pengelabuan.
Ya, itu adalah wawancara terhadap Novel Baswedan pada bulan Juli tahun 2017 yang lalu.
Penyidik KPK Novel Baswedan membeberkan keterangan saksi Miriam S.
Aryani saat awal pemeriksaan pada Desember 2016 silam.
Menurut Novel 1, Miriam sempat mendapat ancaman dari anggota Komisi 3 DPR untuk mencabut BAP-nya.
Sesuatu kepada pegawai KPK, siapa pun itu.
Itu yang kami berikan dan diminta untuk mengisi dan menandatangani setiap apa yang diisi.
Tadi biodata tadi diisi sendiri dengan tulisan tangan saksi.
Apakah hari ini penyidik
Pak Novel cerita tentang ada orang yang memberikan ancaman dan tekanan kepada saksi Miriam.
Salah satunya tadi saudara sebutkan Bambang Susatyo.
Siapa lagi yang kemudian diceritakan oleh saksi?
Pada saat itu seingat saya yang disebut oleh saudara saksi ini adalah.
Lalu yang disebut juga atas nama Desmond Mahesa.
Dan satu lagi saya lupa.
Tapi dia sebut nama partainya waktu itu.
Terus minta penyidik membukakan di internet untuk di Komisi 3 dari partai yang disebut ini siapa saja.
Dan kemudian yang
kemudian yang bersangkutan menunjukkan oh yang ini orangnya
Nah, itu yang kemudian kami lakukan sehingga kami tahu waktu itu jumlahnya 6 orang.
Apakah kemudian pada saat itu saudara menawarkan untuk perlindungan LPSK tadi kepada saksi?
Kemudian apakah pada setiap pemeriksaan saksi saksi yang diduga menerima uang?
Penyidik akan bertanya tentang apakah bersedia untuk mengembalikan.
Uang yang diterima tersebut.
Jadi di pemeriksaan yang terakhir.
Saya memeriksa sendiri yang bersangkutan dan saya beritahu bahwa terkait dengan uang yang telah diterima.
Untuk semakin memperjelas sikap kooperatif dan memang itu suatu kewajiban.
Maka sebaiknya segera dikembalikan.
Yang bersangkutan waktu itu menyampaikan.
Kalau saya kembalikan habis saya sama kawan-kawan saya di DPR.
Saya sampaikan waktu itu.
Tidak perlu harus khawatir.
Ketika menyampaikan kebenaran tidak perlu khawatir.
Itu yang saya sampaikan.
Bahkan ketika masih tidak mau.
Saya bilang di terakhir setelah pemeriksaan.
Ada kemungkinan penyidik akan menyita terhadap barang atau kepemilikan yang dimiliki.
Terkait sejumlah dengan uang yang diterima.
Kalau tetap tidak mau mengembalikan.
Tapi yang bersangkutan menyampaikan bahwa saya bukan tidak mau mengembalikan.
Tapi saya menunggu untuk DPR yang lain bisa mengembalikan sehingga saya agak aman ketika ada yang lain mengembalikan.
Saya memahami itu sebagai kekhawatiran yang bersangkutan.
Hingga 10 bulan 11 hari belum ada perkembangan penyelidikan yang berarti.
Apa yang membuat Presiden Jokowi tidak kunjung merespon?
Desakan masyarakat dan pegiat anti korupsi untuk membentuk tim gabungan pencari fakta.
Dan untuk mengungkap kasus penyerangan terhadap penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Lantas, kasus apa yang sebenarnya sedang ditangani Novel sehingga dirinya begitu menjadi incaran?
Dan sempat tersebut nama jenderal yang diduga terlibat di belakangnya.
Kami membahasnya malam hari ini bersama dengan Saur Siagian,
Yang merupakan salah satu kuasa hukum Novel Baswedan.
Selamat malam, Bang Saur.
Selamat malam, Mas Indra.
terima kasih sudah hadir
Kemudian ada Edi Hasibuan yang juga merupakan Direktur Eksekutif.
Lembaga Kajian Strategis Kepolisian Indonesia atau LMKP.
Selamat malam, Bang Edi.
Dan kemudian ada Haris Azhar yang merupakan Koalisi Masyarakat Sipil Anti Korupsi.
Yang juga salah satu kuasa hukum dari Novel Baswedan.
Selamat malam, Bang Haris.
Kami masih menunggu sambungan telepon bersama Johan Budi SP yang merupakan juru bicara kepresiden.
Ini 10 bulan 11 hari.
Artinya bagi Bang Haris Azhar, bagi Bang Saur, mungkin bisa diceritakan terlebih dahulu.
Apa arti 10 bulan 11 hari dengan kondisi sekarang ini?
Apakah kemajuannya bisa dilihat?
Perkembangan penyidikan dan lain sebagainya atau nol?
Nol besar misalnya.
Bang Sarlo, soalnya jaketnya udah oke banget.
silahkan bang saur
Kalau saya sih min ya.
Artinya yang menarik begini Mas Indra.
Polisi terakhir ini bukan fokus mengejar para saksi.
Tapi kelihatannya juga meneror teror baru.
Bahkan memanggil kuasa hukum daripada saudara Novel Baswedan.
Terakhir kan yang mereka panggil malah saudara Dhanil yang intens sisi kemanusiaan mengawal beliau.
Dan juga saudara Afgi, Direktur LBH yang salah satu kuasa hukum.
Jadi bukannya malah mau mengungkap kasus penyerangan novel, tapi menebar teror.
Malah menurut saya ini mendadak teror.
Artinya malah polisi.
Bayangkan kan kriteria saksi itu kan orang yang melihat, mendengar, mengalami.
Tapi coba bayangkan malah mengejar kuasa hukumnya.
Saya nggak tahu apakah setelah saya juga dialog dengan Mas Indra ini kemudian saya dipanggil.
Oke, soal lain lah.
Nah, ini kan menyangkut waktu 10 bulan.
Makanya kami pun sebenarnya dari segi kuasa hukum.
Dari awal saya sebelum Novel apa namanya dibawa ke Singapura.
Saya kan sempat ketemu dengan beliau, tidak berapa lama ketemu dengan Kapolri.
Waktu itu. Baru kemudian dibawa.
Saudara Tito kan waktu itu janji akan menuntaskan.
Tapi kan sekarang 10 bulan.
Ada apa gitu loh.
Apakah memang karena kasus ini sangat rumit?
Atau memang ya ini juga yang sebenarnya mungkin teman-teman polisi nggak nyaman.
Karena ini kan kepolisian kita kepolisian negara.
Polisi itu kan bukan dibuat untuk melindungi apa namanya korpsnya.
Tetapi kita buat polisi ini tiga fungsinya.
Yaitu pertama, menjaga keamanan ketertiban masyarakat.
Kemudian melayani masyarakat.
Dan yang ketiga yang paling penting adalah sebagai penegak hukum.
Nah, di mana sekarang penegak hukumnya Mas Indra?
Nah, oleh karenanya apa namanya?
Penegak hukumnya mengaku sering kesulitan.
Nah, makanya saya justru bertanya di situ, Pak Indra.
Ada banyak kendala.
Nah, justru karena itu.
Seorang Tito kan kita kenal itu kan seorang yang sangat cerdas.
Orang tuh punya harapan yang banyak begitu dia terpilih jadi kepala.
Nah, sekarang kemudian kita di feeding atau dikatakan itu kesulitan.
Loh, apakah kasus ini apa namanya sedemikian rumitkah dikatakan sulit?
Banyak contoh yang juga sering kita sudah dengar juga.
Kasus-kasus yang sangat rumit, ternyata mereka tidak kesulitan.
Nah, saya kok jadi percaya ini ada apa di kepolisian?
Jangan-jangan ada paksi-paksi yang ada di kepolisian.
Kemudian juga menyandera saudara Tito.
Jadi saya berpikir seperti itu.
Ya, atau jangan.
sampai sejauh itu anda melihatnya
Saya jadi melihat seperti itu.
Karena kan kita mengukur, saya sih mengukur sebagai seorang kuasa hukum adalah kenapa ini tidak ada progresnya.
Bukan saja nol, menurut saya malah min.
Malah minus menurut saya.
Malah sibuk memanggil para kuasa hukum, coba dong bantu kami gitu loh.
Kok tiba-tiba kelihatannya idiot gitu loh menurut saya loh.
Bagaimana menurut Anda, Bang Haris?
Bulan 11 hari ini.
Dengan kalau tidak paling tidak masyarakat yang melihat sekarang hanya sketsa ya.
Kemajuannya bentuk berupa sketsa.
Bagaimana Anda melihatnya?
Kalau dari sisi politik ya.
Saya sih bukan ahli politik.
Tapi kok kelihatannya kayak semacam kuburan politik buat pemerintahan Jokowi gitu.
Kasus ini menjadi kuburan politik.
Kenapa saya bilang ini jadi kuburan politik?
Artinya dia bisa menutup ya kan, niat atau rencana rencana kerja pemerintahan.
Karena ketika berhadapan dengan situasi seperti ini.
Tidak kelihatan apa namanya performanya.
Padahal ini salah satu indikator penting negara kalau mau baik yang ngurusin kasus Novel Baswedan.
Ini bukan sekedar Anda atau kita atau si presiden.
Itu mau seolah olah mau menunjukkan berkawan atau tidak dengan seseorang yang namanya Novel Baswedan.
Ini persoalan bangsa.
Anda boleh ganti orangnya Novel Baswedan.
Tapi apa yang dikerjakan Novel kan tetap harus dikerjakan.
Kita punya satu disiram air keras.
Kita seharusnya punya 3.000 orang seperti Novel Baswedan yang tersebar di semua jajaran pemerintahan.
Kita punya satu, dan insya Allah kita punya banyak, mudah-mudahan juga.
Tapi satu yang kita tahu diserang, kita nggak urus. Gitu.
Jadi masalahnya ini bukan masalah relasi personal antara si Novel dengan.
Ini ada orang.
Ini kan Novel Baswedan kan anak buahnya Presiden Joko Widodo.
Yang kerja di KPK.
Pimpinan KPK itu kan bertanggung jawab ke presiden sebagai kepala negara.
Nah, ini jabatan dengan jabatan.
Jadi orang melihat perhatian orang luas dalam dan intensif terhadap kasus Novel Baswedan.
Ketika 10 bulan 11 hari ya didiamkan.
Dan Presiden Jokowi membuat pernyataan-pernyataan yang kalau dalam dunia sport tuh kayak orang main skipping.
Pernyataan yang biasa saja.
Tiga kali bikin pernyataan.
Ini kasus prioritas, ini penting.
Kita serahkan kepada polisi.
Itu hanya hitungan jam setelah peristiwa Novel Baswedan terjadi.
Lalu beberapa bulan kemudian yang kemudian diikuti oleh Pak Tito sebagai Kapolri datang kepada Presiden.
Juga menunjukkan bahwa ada intensi untuk menyelesaikan kasus ini.
Dan memanggil Kapolri.
Sampai seorang Kapolri yang datang menghadap kepada presiden.
Yang kemudian diikuti dengan siaran pers.
Kapolri memaparkan foto sketsa itu.
Yang ketiga beberapa hari yang lalu.
Ya kan, ketika di media sudah ramai.
Akhirnya presiden bikin pernyataan akan memanggil Kapolri untuk menanyakan sejauh mana.
Itu kayak lompat-lompat di tempat aja.
Ya kan, kalau poco-poco itu maju terus mundur.
kalau ini enggak
Itu tidak membuktikan intensi yang benar-benar. 10 bulan.
Hari.
Bikin pernyataan yang menganggap ini penting.
Dan akan menanyakan kepada polisi.
Yang Anda harapkan yang seperti apa misalnya?
Kasus ini kalau memang prioritas di beberapa jam pertama dikatakan ini sebagai penting.
Tanya ini mau seperti apa.
Katakan bahwa saya ini punya agenda besar memberantas korupsi.
Saya ingin menyelamatkan kesejahteraan rakyat.
Dengan menyelamatkan uang rakyat.
Dan koruptor-koruptor itu harus ditangani sesegera mungkin.
Itu harusnya dikatakan.
Oleh karena itu penyidik saya.
Salah satu penyidik terbaik di republik ini.
Novel Baswedan ketika diserang maka harus diungkap.
Karena ini jalan juga untuk membongkar.
Siapa yang menghalangi kegiatan-kegiatan seperti ini.
Solusinya muncul dari masyarakat.
TGPF itu bukan kompetitor polisi.
Saya juga kadang-kadang suka mikir begini loh.
Ini apa ruginya sih bikin TGPF?
Nggak usah digaji kalau emang ketakutan makan duit negara. Orang-orang.
Cari orang-orang yang mau ikhlas, ridho untuk kasih waktunya untuk ngerjain ini.
Dan saya yakin kita diumumkan sejam oleh presiden.

Yang mau mendaftarkan menjadi TGPF.
Ini analogi aja kira-kira.
Bagaimana antusiasme publik itu sangat besar terhadap kasus ini.
Jadi yang mau bantu banyak.
Jadi apa yang dikhawatirkan dirugikan?
Kalau ditunda-tunda, tidak didengar, tidak dibeli ide itu.
Itu artinya, meskipun artinya bisa banyak.
Tapi saya mau mengartikan bahwa.
Kalau TGPF dibuat.
Dia justru berpotensi mengungkap kejahatan yang bengis dan kejam.
Yang melibatkan orang-orang yang sebetulnya berada di sekitar-sekitar kekuasaan, jangan-jangan.
Oh, itu dugaan Anda seperti itu akhirnya?
Karena kejahatan yang terjadi ini butuh nyali kebengisan yang luar biasa.
Saya yakin orang Indonesia baik-baik.
Saya yakin bahwa ini bukan.
Kejahatan.
Tapi ini ada bos ini.
Mantan bos pos kota, ada nggak?
Kejahatan harian zaman dulu kayak.
Begini dia, nggak ada.
Nah, ini butuh motivasi.
Jadi pelaku lapangan dia punya.
Satu dader yang luar biasa.
Yang bisa memberikan proteksi.
Yang besar. Dan itulah yang kemudian sekarang.
Muncul keanehan-keanehan itu. Misalnya nih.
TGPF nggak dibeli tiba-tiba.
Profesor yang jadi komisioner di.
Menindaklanjuti laporan dari orang.
Pelaku yang diduga.
Atau dilaporkan sebagai pelaku lapangan.
Lalu dia mengambil.
Sesuai kewenangannya karena.
Si orang tersebut.
Karena sampai mengalami.
Dengan alasan yang.
Sangat pribadi begitu.
Oke, kita terima.
Sekarang saya mau tanya.
Orang tersebut pernah diperiksa oleh polisi?
Bisa tahu di mana dia berada.
Padahal dalam polisi ada mekanisme.
Oke, dia nggak ketahuan.
Tiba-tiba bisa ada laporan di ombudsman.
Kalau kata polisi dia buron.
Lalu yang lapor di ombudsman itu siapa?
Kasus Novel.
Jadi menurut Anda ini sudah dibentuk rekayasa?
Membentuk sebuah kejanggalan sehingga.
Kasus ini tidak diungkap begitu ya?
Kita ini kan ada, kita ini kan juga ketemu orang.
Di jalanan, di lapangan, di mana-mana.
Perhatian orang luar biasa ngikutin kasus ini.
Keanehan-keanehan ini nggak butuh.
jangan dikira gak diketahui orang
Nggak butuh teori rumit untuk melihat mengatakan bahwa.
Ini banyak ini.
Ada yang disembunyikan.
Oke, kita setelah break nanti akan mendalami lagi.
Terutama pernyataan dari presiden.
Tapi kan presiden selalu mengatakan.
Tadi Anda juga singgung.
Ya ini nunggu Kapolri.
Kalau Kapolri angkat tangan baru.
Bukan setelah mengatakan akan bertindak.
Oke, hanya selalu mengatakan.
pramie saya akan kembali dengan ulasan tersebut
Setelah jeda berikut ini.
Baik, saya ke Bang Edi Hasibuan sekarang.
Bang Edi Hasibuan, Anda menyoroti kinerja kepolisian ini seperti apa?
Apakah memang tadi kalau Bang Saur bilang itu adalah minus kemajuannya?
Tadi disoroti juga sangat tajam.
Dari sisi pemerintahan Jokowi malah.
Tentang setengah hati, bukan setengah hati mas.
Belum ada ya rencana bentuk TGPF ya?
Kuburan politik bagi Presiden Jokowi sendiri.
Ini sekaligus mempertanyakan komitmen pemberantasan korupsi.
bagaimana anda melihat ini bang
Ya, pertama tentunya apa yang disampaikan oleh Bang Saur dan juga Bang Aris.
Itu akan menjadi masukan buat Polri ya.
Apa pun juga alasannya, memang ini kasus harus diungkap ya.
Harus cepat terungkap sehingga ini ditunggu oleh masyarakat ya.
Bahkan kita lihat hari ini kita bersyukur.
Lihat Pak Novel Baswedan sudah sehat ya, mudah-mudahan.
Ya, sudah mulai apa namanya ya.
Matanya masih satu.
Badannya sehat, matanya belum.
Ya, kita doakan semua biar beliau cepat sembuh ya.
Dan semangat yang paling penting.
Semangat pemberantasan korupsi itu terus ditabuh ya.
Dan ini jangan sampai membuat penanganan kasus korupsi bisa menurun ya.
Saya kira ini akan menjadi komitmen kita bersama.
Bagaimana caranya penanganan kasus korupsi itu terus semakin kokoh, semakin.
tidak terganggu maksudnya
Terganggu ya.
Tapi itu jelas sudah.
Tidak terganggu karena sudah ada komitmen.
Masalahnya adalah bagaimana mengungkap kasus novel ini.
Anda melihat kerja kepolisian kita ini seperti apa?
Dan selama ini banyak melakukan penelitian kajian-kajian kepolisian sebetulnya.
Memang di dalam penanganan kasus.
Polisi misalnya selama ini.
Ada kasus yang lambat.
Ada yang kasus yang sulit.
Ada yang kasus yang cepat.
Sebetulnya itu kuncinya ada di TKP.
Tempat kejadian perkara.
Semakin lengkap bukti-bukti yang dimiliki oleh polisi.
Kami berpendapat bahwa kasus ini akan cepat terungkap.
Tapi semakin sebaliknya.
Bukti-buktinya juga kurang.
Dan kurang mendukung.
Kemudian saksinya juga.
Ini pasti akan sulit.
Jadi memang perlu dibantu polisi dengan TGPF itu menurut
Saya kira bantuan masyarakat perlu.
Ya, bantuan masyarakat perlu.
Yang penting saya kira memang dalam hal ini.
Saya kira polisi butuh bantuan dan dukungan masyarakat.
Dalam memberikan informasi.
Tapi khusus untuk TGPF dimintakan kepada presiden.
Terserah kepada Bapak Presiden ya.
Tadi juga disampaikan ya.
Karena itu polisi kan hanya melaksanakan ya.
Memang kalau kita bicara hukum.
Memang tidak ada dalam TGB.
Dalam hukum ya.
Tetapi apa pun juga alasannya.
Ini kasus harus diungkap.
Ini kasus harus cepat terungkap.
Dan saya kira perlu dukungan dan doa dari masyarakat.
Pandangan dari Bang Saur, Bang Haris.
Dan beberapa elemen masyarakat yang mendukung.
Tentang pengungkapan kasus novel ini.
Salah satu hal yang paling penting dilakukan adalah.
Pembentukan TGPF ini.
Anda melihat itu apakah memang sangat dibutuhkan atau tidak?
Sementara polisi juga tetap bekerja dengan ranahnya.
Kalau kita lihat.
Ya, yang pasti saya nggak tahu ya.
Apakah istilahnya TGP atau apa?
Yang pasti polisi di sini adalah butuh dukungan dari masyarakat.
Butuh informasi dari masyarakat.
Dalam hal ini saya kira memang masyarakat.
Kita harapkan, kita ajak masyarakat untuk memberikan informasi yang banyak kepada polisi.
Semakin banyak memberikan informasi.
Maka kasus ini akan cepat terungkap.
Tapi kinerja polisi sekarang menurut Anda seperti apa?
apakah sudah objek terang atau bagaimana
saya kira kalau kita lihat
Katakan minus tadi oleh Bang Saur, Anda setuju?
Dalam penelitian kami selama ini.
Dan kita lihat.
Pantau di dalam polisi.
Dalam kasus Novel misalnya.
Kalau kita lihat.
Polisi sudah memintain 80 orang saksi dalam hal ini.
Termasuk juga polisi sudah melakukan misalnya kerjasama dengan kepolisian Australia.
Saya kira ini juga cukup panjang ceritanya.
Kalau nggak salah kemarin itu ada juga beberapa saksi-saksi apa namanya.
Ada misalnya kelompok Matelang.
Sudah juga dimintain keterangan.
Ada sejumlah nama yang diminta.
Namun setelah dilakukan klarifikasi.
Pendalaman terhadap yang bersangkutan.
Memang yang jadi masalah lah.
Belum ada petunjuk yang mengkaitkan mereka.
Karena kita di dalam hukum itu misalnya.
Harus bisa dibuktikan.
Kalau memang ini sebagai tersangka.
Maka harus ada petunjuk bukti bahwasanya.
Tapi dari kajian Anda misalnya.
Memantau kinerja kepolisian begitu ya.
Apakah memang sebuah kasus itu diungkap ansih?
Hanya soal kondisi di TKP saja?
Ataukah melihat background orang ini seperti apa?
Entah itu istilahnya apa, induktif, deduktif begitu ya.
Jadi apakah dilihat background pekerjaannya orangnya seperti apa?
Misalnya dia penegak hukum dalam kasus korupsi.
Yang rentan diincar.
Apakah perlu polisi melihat kasus apa yang ditangani?
Novel selama ini dan lain sebagainya.
Bukankah itu bisa sebenarnya mempermudah?
Dan itu memang apa?
Itu menjadi strategi daripada penyelidikan polisian ya.
Bahkan kalau kita lihat.
Banyak sekali kasus yang ditangani oleh.
Dan saya kira itu selama ini akan menjadi petunjuk.
Di dalam mengungkap kasus ini.
Saya malah berpikiran, mungkin menganalisa ya.
Jangan-jangan mungkin ada misalnya pelaku-pelaku ektp.
Ada di dalamnya. Kita tidak tahu.
Tapi saya lihat dari kasus yang pernah ditangani oleh Novel.
Ini sangat mungkin terjadi.
Atau mungkin ada motif-motif lainnya.
Kita tidak tahu.
Karena ini semua nanti akan tergantung.
Daripada hasil penyelidikan kepolisian.
Dalam salah satu hal yang ditangani Novel.
Yang tadi kita sudah sempat munculkan ya.
Bahwa Novel Baswedan ini.
Pernah bersaksi di persidangan.
Tentang Miriam S. Haryani mengatakan.
Ada beberapa orang yang menekan.
Miriam S. Haryani, nama-nama politisi.
Dari Komisi 3.
Tadi sudah kita munculkan.
Tapi hal yang lain juga ketika kita melihat.
Rekomendasi angket KPK begitu.
DPR terhadap KPK.
Disebutkan ada friksi internal.
Di aspek kelembagaan, friksi internal di tubuh.
KPK antar penyidik.
Pernah kita juga melihat bahwa.
Novel pernah di SP2 dalam kasus ini.
Menurut Anda kasus yang mana sih?
Yang membuat Novel kemudian begitu diincar.
Apakah itu satu kasus tertentu?
Karena Novel pernah menyinggung juga.
Soal nama jenderal ketika diwawancara.
Oleh media asing.
Kemudian berkembang itu siapakah jenderal itu.
Kepolisian itu dan lain sebagainya.
Ataukah ini beberapa kasus yang ditangani Novel?
Sehingga terjadi konspirasi.
Untuk kemudian mencelakakan Novel?
Tadi kan akhirnya sebelum saya langsung ke sana kan.
Edi bilang kan sudah diperiksa 86 gitu ya.
Kenapa nggak 8.000 gitu loh.
Bagi kita sebenarnya KUHAP itu cukup dua.
Tapi jangan kesan yang ditampilkan ke publik.
Atau kepada kita sebagai penasihat hukumnya.
Seakan-akan kembali dia periksa orang sebanyak mungkin.
Hanya meyakinkan bahwa kita sudah bekerja.
Nah, bagi kami sebagai seorang.
Apa namanya, kuasa hukum saudara Novel.
Bagi kami adalah bagaimana kasus.
Sebetulnya kalau Mas Indra ketemu sama Novel.
Melihat matanya yang sebelah itu tidak berfungsi apa-apa.
Dari segi sebenarnya nggak sanggup kita sebenarnya duduk di sini.
Tapi Novel mengatakan bahwa.
Ini udah takdir saya.
Dia bilang begitu.
Bagi saya itu nggak mikir.
Justru harus lebih kencang pemberantasan korupsi.
Pesannya kalau mau saya diteror nggak akan sampai gitu loh.
Nah, oleh karenanya Pak Indra,
Kapan sih Novel itu diserang misalnya kan?
Katakanlah ini membantu kepolisian.
Itu kan ketika kasus iktp ini kan yang sedang diungkap.
Sebagai ketua Satgas.
Nah, akhirnya seperti Edi misalnya.
Jangan-jangan orang terlibat yang pelaku iktp.
Nah, ini kan jadi karena polisi tidak bekerja maksimal.

Memahami dugaan-dugaan daripada Saudara Edi.
Tetapi kami juga tidak mau seperti itu.
Yang kami tuntut adalah klien kami.
Sekarang ini matanya satu belum bisa melihat.
Sekarang apakah memang katakan seperti Presiden bilang.
Apakah Aziz Kapolda mengatakan saya give up?
Dia mengundurkan diri misalnya.
Atau misalnya Pak Tito yang pintar itu mengatakan.
Ya saya juga give up gitu loh.
Sehingga bila perlu kalau toh kasus ini 10 bulan kita cari.
Asar bilang, kita rembuk apakah memang polisi kita sudah gagal.
Seperti Pak Edi.
Publik tidak memahami katakanlah rumitnya kasus itu.
Tetapi yang dituntut ada seorang penyidik yang sangat berprestasi.
Dulu orang kan tidak menyangka kalau seorang Setya Novanto ini bisa disentuh.
Ini orang sakti katanya.
Novel Baswedan membuktikan dengan kerjanya apa namanya akurat terbukti.
Apa namanya, Setnov sekarang ini bisa sebagai terdakwa.
Prestasi yang sedang diungkapkan oleh saudara Novel pada saat itu.
Nah, soal jenderal saya kira Pak Indra.
Yang pasti kan dulu dia juga menangani suara Korlantas misalnya.
Ya kita tidak tahu, bisa juga seperti Pak Edi bilang.
Kalau dia bilang orang-orang iktp, bisa juga orang berimajinasi.
Jangan-jangan orang ini juga ikut terlibat.
Kira-kira seperti jadinya.
Ini kan lari ke mana-mana.
Ya karena polisi tidak menunjukkan ada kemajuan daripada kasus ini.
Tetapi yang pasti kan dulu.
Direktur kan dulu kan itu beberapa kali melaporkan saudara Novel.
Karena memang dia kritis soal di dalam.
Oleh karena itu kalau saya kira soal di dalam.
Kalau saya melihatnya produk atau karya daripada KPK.
Katakanlah sampai saat ini Pak Indra.
Seluruh kerjaan-kerjaan daripada penyidik KPK sebagai penegak hukum.
Selama ini kan bisa dibuktikan.
At least seandainya pun ada dinamika-dinamika mereka di dalam.
Ya saya kira Pak Agus juga pernah bilang.
Itu saya kira sesuatu kekayaan yang ada di dalam.
Bukan mengganggu kerjaan-kerjaan mereka gitu.
Bang Haris, bagaimana bicara soal
Karena kan penasaran kemudian.
Ini sudah sekian lama kita bertanya.
Bertanya soal TGPF juga.
Reaksi presiden seperti yang juga Anda jelaskan tadi.
Tetap berjalan di tempat saja seperti itu.
Tidak kemudian melakukan apa setelah mengatakan hal itu.
Kita ingin mencoba mengulik.
Ini sebenarnya apa sih yang sedang ditangani Novel?
Kemudian Novel seperti memberi sinyal ada jenderal.
Tapi kemudian orang bertanya tanya.
Ini mungkin tidak bisa diungkap, sulit diungkap.
Atau memang tidak mau diungkap gitu?
Kan ini ada sebenarnya ada dua yang mungkin kita gunakan.
Forum ini untuk menjelaskan.
Ada kasus-kasus yang diungkap oleh Novel.
Dan juga yang Novel sebutkan juga.
Ada jenderal atau ada kekuatan tertentu.
Yang saling sandra juga sebetulnya.
Di dalam upaya mengungkap kasus penyiraman air keras terhadap dirinya.
Jadi ada kasus korupsi-korupsi.
Ada juga kasus penyiraman air keras terhadap dirinya.
Bahwa dua peristiwa besar ini punya koneksi.
Tetapi ketika korupsi memang melibatkan.
Ya, kekuatan-kekuatan politik tertentu.
Ketika Novel diserang.
Ada juga memang kekuatan-kekuatan penegak hukum.
Yang tidak berpihak untuk menyelesaikan kasus Novel Baswedan. Gitu.
Nah, ini dua hal ini.
Lalu pertanyaannya kan.
Kalau di publik gampang.
Ya, Novel memang suka.
Ya, dia salah satu penyidik terbaik di KPK.
Memberikan dirinya itu artinya.
Jadi memang ada banyak orang yang.
Ada konsolidasi kejahatan.
Untuk menyerang KPK.
Nggak cuma si Novel Baswedan kan?
Teman-temannya Novel juga banyak.
Ada yang ditabrak.
Ada apa segala macam.
Itu ada semua.
Jadi rentetan itu bukan hanya pada Novel.
Pada penyidik-penyidik yang lain.
Perpecahan di dalam.
Perusakan barang bukti.
Itu semua terjadi.
Itu terjadi pada kasus tertentu saat.
Kasus tertentu saja atau?
Hampir setiap kasus.
Setiap kasus ada tantangan tantangannya.
Baik tantangan di level.
Selalu dibawa ke pra peradilan.
Ada juga yang.
Teror-teror seperti ini.
Bentuk bentuk kejahatan lain.
Bukan di legal formalnya.
Itu semua terjadi.
Nah, ini tadi konsolidasi kejahatan ini sebetulnya.
Yang satu padu.
Kadang-kadang nggak harus datang.
Ayo kita serang itu.
Kadang-kadang ini soal state of mind.
Cara berpikir yang saling koneksi.
Menjadi musuh bersama.
Ini gengnya Bang Edi yang kena ditangkap OTT kemarin.
Dia pasti akan nyerang di sisi yang itu.
Pasukannya Pak Indra itu terganggu gara gara OTT ini.
Pengen menyerang juga.
Dia akan kehilangan proyek ini, ini, ini.
Dia pasti akan nyerang atau lobby ke sana.
Nah, kita mainnya di mana?
Nah, ini semua.
Walaupun tanpa harus ada kesepakatan.
Mereka kayak bikin semacam mesin arloji itu.
Yang ngeklik bersama.
Untuk memutar konsolidasi kejahatan tadi itu.
Nah, yang saya khawatir sekarang ini.
Kita bisa lihat juga ya dalam kasus yang tadi pertanyaan.
Bang Indra ini soal 10 bulan 11 hari.
Kan juga ada pertanyaan.
Nah, jangan-jangan pimpinan KPK ini juga terganggu, tergilas, terlena oleh klik-klik tadi itu.
Yang menyerang KPK.
Bagaimana sih sejauh ini respon pimpinan KPK ketika ditanya untuk mendesak TGPF ke presiden?
Ya naik turun.
Tidak mau bicara.
Didatengin rame-rame sama sejumlah.
Tokoh, teman, sahabat Novel juga.
Ide itu bagus diterima.
Kita ketemu sama Ibu Basaria.
Pak Laude sempat ada.
Tiba-tiba datang lagi Kapolda.
Percaya lagi sama polisi.
Percaya betul boleh.
Tapi percaya waktu itu seolah-olah tunda dulu TGPF.
Kesian juga Novel ini.
Jadi menurut anda pimpinan KPK sendiri tidak sepenuh hati mau mendorong ini terungkap?
Kelihatan betul bahwa pimpinan KPK tidak sepenuh hati untuk mendorong ini.
Teman-temannya luar biasa ya.
Teman-teman di wadah pegawai itu luar biasa.
Beda dengan pimpinan KPK.
Oke, kita tahan dulu ya Bang Haris.
Nanti kita akan lanjutkan setelah jeda berikut.
tetaplah bersama prime news
Ada pertanyaan yang menarik tadi sebenarnya dari Bang Saur Siagian yang menyebut ini mengherankan kenapa polisi agak tidak menyambut soal apa namanya, bukan desakan, usulan-usulan TGPF.
Mungkin memang ini wewenang presiden, tapi bisa ikut mendorong lah kepada presiden.
Kalau tadi pimpinan KPK sendiri disebut kurang.
Untuk secara sepenuh hati untuk itu.
Pandangan Anda seperti apa kepolisian tentang TGPF ini?
Merasa saingan maksudnya sama TGPF?
Saya kira enggak juga ya.
Karena kenapa? Kalau memang tadi kita bicara hukum, memang di dalam hal proses penyidikan memang menjadi kewenangan kepolisian ya.
Apalagi kalau kita lihat dalam proses penyidikan di dalam kasus ini, ada juga tim KPK ada di dalamnya ya.
Juga banyak memberikan masukan.
Kalau misalnya ini belum terungkap.
Saya kira ke depan mungkin perbanyak lagi tim dari KPK untuk memberikan masukan masukan ya.
Tapi yang paling penting sebetulnya menurut kami adalah.
Masyarakat juga diharapkan banyak berpartisipasi memberikan informasi.
Di dalam kasus yang ditangani kepolisian.
Banyak sekali misalnya informasi banyak dari masyarakat.
Misalnya, ya mungkin saja nanti ada yang masyarakat memberikan.
Oh, saya tahu ini adalah pelakunya.
Ya, kan? Ini adalah buktinya ini.
Tapi kan itu pasti dilakukan sejak awal kan.
Teori seperti itu.
Ya, saya kira itulah yang diharapkan.
Kemarin kan kalau tidak salah Polda Metro Jaya sudah membuka juga.
Laporan pengaduan dari masyarakat ya.
Bahkan sudah juga ditindaklanjuti oleh Polri ya.
Tapi dari beberapa informasi informasi itu.
Masih banyak yang tidak bisa di apa ya.
Pertama ada yang tidak bisa dihubungi.
Kemudian yang kedua, laporannya itu juga tidak akurat ya.
Saya kira itu memang.
Tapi saya kira mas polisi tidak perlu harus apa namanya.
Teruslah meminta masyarakat memberikan informasi.
Kemudian ada pernyataan BAP kasus penyerangan terhadap Novel ini.
Tipis sekali, hanya 3 lembar.
Kemudian dibangun narasi soal novelnya yang memang tidak kooperatif.
Memberikan banyak informasi.
Sehingga penyidik kepolisian kesulitan.
Bagaimana Anda melihat argumen seperti itu?
Saya kira kalau misalnya namanya proses BAP tidak harus kita lihat tipis atau tebalnya.
Tebal juga kalau misalnya tidak ada isinya tidak ada juga gunanya. Ya.
Tipis juga kalau memang itu lengkap isinya.
Justru itulah yang dibutuhkan.
Nah, yang paling penting adalah di dalam menentukan tersangka itu.
Bukti-bukti harus cukup kepada yang bersangkutan.
Kalau misalnya si A kita curigai sebagai pelakunya.
Bukti-bukti harus cukup kalau dia sebagai pelaku.
Kenapa? Ini masalah hukum.
Ini harus dipertanggungjawabkan di dalam proses hukum.
Jangan sampai nanti orang yang tidak bersalah kemudian dipaksakan untuk bersalah.
Itu akan mengganggu proses penyidikan, proses hukumnya.
Saya kira harus betul-betul orang yang tidak bersalah.
10 bulan 11 hari menurut Anda ini masih normal wajar saja?
Ya, apa namanya, bukan normal ya.
Tetapi memang ini kasus ini mendapat sorotan masyarakat yang luar biasa.
Tentu saja apa yang terjadi saat ini adalah ini.
Tentu akan menjadi motivasi kepada polisi untuk terus bekerja, bekerja, bekerja untuk mengungkap kasus ini.
Itu yang kita harapkan.
Masyarakat juga terus kita harapkan memberikan dukungan penuh kepada Polri agar kasus ini cepat terungkap.
Karena kalau ini tidak terungkap, ini akan menjadi utang polisi kepada masyarakat.
Oke, itu yang disampaikan Bang Saur juga ya, utang Kapolri.
Kalau kemudian terakhir Bang Saur, kalau dari pandangan Anda tentang apa namanya bahwa Novel dianggap kurang banyak memberikan.
Informasi keterangan kepada polisi sehingga polisi sendiri kesulitan untuk mengembangkan kasus ini, itu menjadi hal yang wajar atau bagaimana?
Yang terjadi kan sekarang ini bahkan polisi bukan yang kita bilang tadi, fokus mereka secara cerdas kemudian mencari bukti-bukti untuk mengungkapkan kasus Novel.
Tapi yang terjadi sekarang kan serangan kepada beliau. Bahkan dianggap dia apa namanya tidak kooperatif atau informasinya diberikan sepenggal.
Padahal sebenarnya dia sendiri kita bersyukur hari ini salah satu matanya bisa berfungsi, yang satu lagi total belum ada.
Apa namanya, tidak pernah ini menyentuh perasaan daripada kepolisian kita. Bahkan secara terbuka itu yang saya bilang, teman saya Dahnil diminta keterangan, ada 8 polisi memeriksa kayak di pengadilan, diperiksa 8 jam saudara Dahnil.
Jam, 10 jam, ada 8 pemeriksa di sana.
Untuk memberi keterangan ini ada apa gitu loh.
Jadi yang terjadi sekarang ini yang kita bilang, kalau Mas Indra saya mengatakan berani mengatakan jangankan nol, ini min, karena bakta yang sekarang ini yang terjadi adalah serangan-serangan kepada Novel dan juga seorang pendampingnya Novel gitu loh.
Nah ini bagi kita kan tragedi kepada kepolisian ini, utang saudara Tito ini yang saya katakan.
Bagaimanapun yang bertanggung jawab ini bukan saya, bukan Aris, bukan Edi, bukan Mas Indra.
Indra beruntung masih mampu ini CNN.
Punya humble keberanian mengungkapkan ini.
Tetapi konstitusi kita menuntut ini kerjaan daripada kepolisian, bukan ada yang lain.
Tetapi kok kita minta supaya ada TGPE diminta malah resistensi.
Nah, itulah akhirnya kita bertanya-tanya, mestinya kan polisi seneng dong.
Jangankan TGPM menurut saya.
Seluruh apa namanya ahli diundang, bila perlu ahli peramal juga perlu pula diundang, kenapa harus takut gitu loh. Kalau
Nah, justru itu ada apa di kepolisian ini gitu.
Jangan-jangan ini memang masih ada paksi-paksi yang ada yang barangkali Pak Tito tidak bisa kontrol menurut saya loh.
Kok sampai tidak ada 10 bulan hampir setahun ini barang?
Kalau menurut saya misalnya sekarang ini di tangannya aja.
Jadi kemungkinan ada faksi di dalam Polri yang membuat Pak Tito tidak mampu berkutik?
Ya kan menurut saya jangan-jangan masih ada paksi-paksi yang dulu itu masih ada, sehingga ini barang nggak bisa jalan gitu loh.
Makanya saya bilang saudara Kapolda ini kan di bawah Kapolda sekarang ini.
Saya mengundurkan diri gitu loh. Jadi.
Jadi jangan disendrap ke apalagi presiden gitu loh.
Baik, sekaligus sebagai penutup Bang Haris Azhar, kalau misalnya disebutkan kenapa sih Novel tidak percaya mengungkapkan apa yang dia tahu saja, misalnya soal nama jenderal dan lain sebagainya itu kepada penyidik dari kepolisian.
Apakah memang sudah disampaikan dan lain sebagainya.
Dan kemudian kalau misalnya kasus ini akhirnya pada intinya tidak juga diberi deadline, presiden tidak memberi deadline kepada kepolisian, hanya menunggu kepolisian angkat tangan baru membentuk TGPF.
Apa dampaknya bagi komitmen pemberantasan korupsi dari Presiden?
Menurut saya hari ini ada keraguan besar ya terhadap presiden dari masyarakat ya. Soal pemberantasan korupsi itu.
Kasus ini sebenarnya jadi uji coba.
Jadi jangan hanya bikin policy-policy yang sifatnya slogan dan spanduk saja.
Ketika ada orang berjuang anti korupsi nggak dibelain gitu.
Diserang, nggak diungkap kasusnya.
Kasus Novel ini memberi gambaran itu.
Nah, menurut saya memang sudah waktunya hari ini bikin TGPF.
Nah, saya ingin juga menyambut tadi yang Bang Edi tadi sampaikan ya soal laporan masyarakat.
Saya sih terima kasih ya, dan ada masukan atau ada upaya dari Polda bikin apa hotline, dan ketika dilaporkan masukan yang ke hotline itu ada banyak yang iseng-iseng, ada apa segala macam.
Menurut saya begini, setiap kasus ditempatkan caranya yang tepat bagaimana meminta masukan masyarakat.
Dan masukan masyarakat sudah diberikan sejak hari pertama.
Warga memberi keterangan.
Ya kan, jemaah masjid atau pengurus masjid di tempat rumah Novel sudah memberi keterangan.
Itu semua dari warga.
Jadi terus mau apa lagi?
Mau minta keterangan warga yang tinggal di daerah lain.
Sumatera Utara yang nggak ada urusan sama peristiwa.
Kalau itu kita minta doanya, kita minta dukungannya.
Tapi kalau peristiwa, saya pikir hukum acara pidana sudah sangat terbuka dengan mekanisme masukan warga.
Ada saksi, memberikan keterangan, memberikan informasi dan lain sudah ada.
Nah, sekarang levelnya harus dinaikkan.
Ketika.
Informasi ini dan bukti-bukti lapangan.
Temuan-temuan forensik misalnya.
Soal sidik jari yang gelasnya hilang.
Itu diolah di
Hilang ya itu ya buat.
Nah, dikelola dalam mesin kelola polisi.
Diketemukan deadlock, lapor dong.
Coba kita lihat mekanisme di dalam polisian.
Ada perkap tentang manajemen penyidikan.
Ada wasidik di situ pengawas penyidikan.
Ada pimpinan harus dilaporkan.
Diatur dalam perkap tersebut.
Jika kasusnya A cukup ditangani Polres.
Jika kasusnya rumit, sekelas ini ditangani oleh Polda.
Jika Polda juga kerumitan, laporkan kepada Mabes.
Jika Mabes tidak bisa, ada kasus yang luar biasa.
Maka Kapolrinya lapor ke presiden.
Lapor ke presiden, presidennya menjawab.
Jika presiden tidak bisa menjawab seketika.
Dia bisa hentikan untuk mengatakan.
Oke, saya akan panggil para ahli hukum.
Saya akan minta mereka.
Tim khusus sendiri. Ya.
Artinya, Bang Indra.
Sebetulnya insya Allah ya, mudah-mudahan.
Waktu, tenaga, energi itu ada dan nggak susah.
Kalau ada keinginan.
Kalau kita ada keinginan.
Menangani kasus ini hanya dengan cara berpikir kemauan-kemauan yang bergaya doorstop.
Maksudnya gimana kemauan-kemauan perdaya doorstop?
Presidennya lewat ditanya sama wartawan.
Pak, menurut Bapak kasus Novel gini.
Itu kasus penting.
Saya akan minta Kapolri.
Nanti di belakangnya ada yang bisikin.
Ya Pak Kapolri udah baca berita Bapak.
Kasusnya mana, buktinya sampai sejauh mana.
penggat waktunya seperti apa
Sejauh mana dukungan masyarakat? Yuk kita kerjain.
Oke, semoga ini menjadi ada bisa didengarkan oleh Presiden dan juga mungkin Kapolri bisa memperhatikan masukan-masukan seperti ini.
Sehingga benar-benar kita nantikan bagaimana pengungkapan secara tuntas kasus Novel Baswedan.
Itu pun kalau memang mau berkomitmen untuk memberantas korupsi di tanah airnya.
Terima kasih Bapak-bapak telah bergabung bersama kami di Prime News malam ini.
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali setelah jeda berikut.